Gak pada sarapan.
Bang Ojak.
Bentar, Pak.
Pas bener dah.
Pas gue sampai.
Buat apaan tuh, Mai?
Gue kira buat dibagiin tetangga.
Pas gua lewat.
Gue jadi kemari.
Bang Ojak.
Ibu mau ke mana?
Ibu mau ke pasar, Pak.
Ibu nggak mau nungguin saya aja?
Tidak usah, saya mau jalan kaki saja.
Nggak pada sarapan. Iya.
Bentar, Pak. Itu dolar, Bang Ojak. Ini kagak tahu.
Dapat dari mana?
Cuma 100, Pak. Biar 100 juga, tapi.
Dolar Amerika. Kalau Bang Ojak tuker ke
Rupiah di money changer itu Bang Ojak.
Kurang lebih bisa dapat 1,3 sampai 1,5.
Kok bisa, Pak? Ya bisa. Semua tergantung.
Harga dolar yang masih suka turun naik.
Kadang 13.000, kadang 13.
Kadang 14.000. Nah, semua tergantung.
Kebijakan ekonomi Indonesia dan
Kebijakan ekonomi Amerika yang bikin.
Dolarnya buat saya aja.
Tis, lu masih jualan parfum?
Padahal gue mau beli.
Tuh kan, kata bapak apa?
Kerja itu harus sabar.
Ingat kata Abah sewaktu masih hidup.
Kerja yang sabar, biar rezekinya jadi berkah.
Emang udah mau balik sekarang?
Kok sebentar banget di Jakartanya, Pak?
Enggak sebentar ah, udah seminggu.
Iya, Pok. Kasian rumah sudah ditinggal lama-lama.
Sampai ketemu lagi.
Kalau bapak membuat kesel, membuat jengkel.
Terus bapak lupa nggak bayar.
Mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya.
Itu kata Pak Sofian kalau ditukar bisa lebih dari sejuta.
Yang bener, Bang.
Alhamdulillah ya bang ya.
Tati lagi gak ada pesenan, kita malah dapat rejeki.
Bakal modal bikin kue aja, Bang.
Lu mau ke mana?
Mau ke pasar, Be.
Mau ada yang dibeli.
Ngapain lu ke pasar?
Mendingan lu ke rumah Tati sono, lagi banyak pesanan kue.
Tapi kan Mbak Tati belum nelpon Surti.
Sur, rezeki itu dijemput, bukan ditelepon.
Udah buruan sana.
Ya udah dah, tuh duit abang tuker dulu ya.
Tuker ke mana, Bang?
Ya di tempat tukerin duit, money changer.
Jadi tempat tukar duit.
Oh, berarti Tati bisa sekalian nukerin duit Tati yang lecek ya, Bang?
Kagak, itu cuma nuker duit dolar doang.
Keluarin HP lo.
Lo berdiri di sini aja.
Tungguin Ani keluar.
Begitu dia keluar, lu foto.
Dia ngerti.
Kagak? Ngerti.

Ribu. Kemarin saya berdua 10.000, masa sekarang saya sendiri 10.000 juga?
Kemarin siapa yang nganter, Mbak?
Ya tukang ojek lah, masa tukang cukur?
Emang tarifnya segitu, Mbak, 10.000.
Ah, bohong kali nih, dinaik-naikin tarifnya.
Ah, nggak mau ah, mahal sama Mas. Saya jalan kaki aja deh.
Judes banget toh yo yo.
Tempat nukar duit di mana ya?
Ke money changer aja, Mas. Di depan ruko ada.
Lu dapet dari mana?